Kalau tadi kemudian kita mendengarkan cerita-cerita yang inspiratif mengenai dunia pendidikan.
Ini ada kisah yang cukup memprihatinkan.
Prabu. Ana Amelia, siswi kelas 3 sekolah dasar di Semarang,
Ini lumpuh akibat dijahili temannya di sekolah.
Sampai hari ini belum bisa kembali ke sekolah.
Nah, ini juga masih potret pendidikan ya di Indonesia.
Di mana kondisi ekonomi keluarga membuat pemerintah Kota Semarang akhirnya
Mengambil alih biaya pengobatan dan juga pendidikan dari anak.
Kabar kelumpuhan Ana Amelia, siswi kelas 3 Sekolah Dasar Mangkang Wetan Semarang ini.
Mengetuk hati sejumlah masyarakat yang menaruh simpati.
Tak ketinggalan, Wali Kota Semarang Hendrar Prihadi.
Datang menjenguk Ana di rumah orang tuanya.
Di Kampung Mangun Harjo, RT 1 RW 3, Kecamatan Tugu, Semarang.
Melihat kondisi kesehatan Ana dan kondisi ekonomi keluarganya,
Pemerintah Kota Semarang akhirnya mengambil alih biaya pengobatan.
Dan biaya pendidikan putri pasangan Tukiran dan Indah Cahyani ini.
Kota Semarang khususnya tadi sudah menawarkan.
Kalau memang mau dilakukan pengobatan secara intensif di rumah sakit.
Bilang kita siap.
Semua biaya ditanggung pemerintah.
Ana Amelia mengalami kelumpuhan setelah dijahili teman sekelasnya pada bulan Maret lalu.
Bangku Ana ditarik temannya hingga Ana terjatuh di lantai dalam posisi duduk.
Beberapa hari setelah jatuh, Anna mengalami.